Mengabadikan momen bahagia Cinta Aditya Wardana, seorang pasien dalam pengawasan di RSUD Kota Banjar.
Jawa Barat yang mendapat kejutan ulang tahun dari tim medis COVID-19. Dua tenaga medis.
cinta mengapresiasi kinerja tim medis covid sembilan belas rsud kota banjar

Jaring sosial miliknya. Cinta mengapresiasi kinerja tim medis COVID-19.
RSUD Kota Banjar. Ada tim COVID-19, perawat yang bisa menjadikan kita keluarga gitu, yang bisa jadikan tempat curhat, tempat bercanda. Mereka pun ya seperti yang kita anggap seperti apa ya?
Seperti orang tua kita sendiri, seperti kakak kita sendiri gitu.
Cinta dinyatakan negatif COVID-19.
Usai jalani perawatan di ruang isolasi selama 18 hari.
Sebelumnya, Cinta sempat masuk ruang isolasi akibat merasakan gejala demam.
Batuk, dan sesak usai pulang dari luar kota.
Sementara itu, puluhan karangan bunga terus berdatangan di makam Sewakul.
Kelurahan Bandarjo, Ungaran Barat.
Karangan bunga ini merupakan bentuk keprihatinan dan kecaman warga.
Dari berbagai daerah terhadap aksi oknum.
Warga yang menolak pemakaman mendiang Nuria Kurniasih.
Nuria Kurniasih merupakan perawat RSUP Kariadi yang meninggal akibat COVID-19.
Vargas Wakul memohon maaf kepada masyarakat.
Dan berharap agar kondisi di lingkungannya dapat kembali normal.
Kami memohon pada seluruh masyarakat.
Baik di Jawa Tengah maupun di seluruh Indonesia.
Supaya nama baik kampung kami boleh dibersihkan kembali.
Karena itu hanya karena ulah.
Beberapa oknum saja yang tidak bertanggung jawab.
Sementara itu, tiga warga Sewakul yang menjadi provokator penolakan pemakaman.
Telah diamankan pada Sabtu 11 April 2020 lalu.
Dan hingga kini masih ditahan di Polda Jawa Tengah.
Tim Liputan, CNN Indonesia.